Kalau misalnya MRT atau kita katakan ada juga LRT yang nampaknya masih mundur targetnya.
Ada beberapa infrastruktur juga yang bisa kita jadikan substitusi.
Apalagi juga bisa kita nikmati sebagai masyarakat.
Salah satunya pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan meluncurkan 200 bus lower deck pada hari ini.
Bus lower deck ini didesain mudah diakses, desain pintu masuk tingginya tidak terlalu berbeda dengan trotoar jalan.
Kalau busway ataupun Transjakarta yang ada agak tinggi begitu ya, sehingga harus masuk koridor.
Sehingga dengan rendahnya mudah diakses oleh seluruh lapisan masyarakat termasuk penyandang disabilitas. Oke, kita akan langsung saja.
prabu dan juga daniar memang benar
Good morning, itu di belakang Anda sudah ada bis barunya ya. Kalau boleh Anda kasih lihat sama kami seperti apa sih sebetulnya itu bentuk dari bis baru ini? Ya, good morning Prabu dan juga Daniar. Memang benar, pada hari ini menurut Direktur PT Transjakarta bersama dengan Pemprov DKI Jakarta.
Akan meluncurkan 116 armada Transjakarta yang baru dan di antaranya adalah bus dengan teknologi lower deck.
Maksud saya, atau yang memiliki dek lebih rendah.
Memang di lapangan Irti Monas ini belum dipajang bus lower deck untuk transportasi.
Tetapi jenis yang sama sudah ada.
Ini merupakan bis lower deck untuk keperluan pariwisata.
Dan ini adalah cerminan dari bus lower deck yang nanti.
Akan dioperasikan.
Bukan di jalur khusus busway atau di jalur Transjakarta.
Tetapi untuk menggantikan bus reguler yang ada seperti Kopaja dan juga Metro Mini di jalur reguler.
Dan bedanya, jika biasanya bus Transjakarta memiliki pintu di atas seperti ini,
Karena disesuaikan dengan tinggi shelter.
Maka bis lower deck adalah memiliki pintu yang berada di bawah atau sejajar dengan trotoar.
Sehingga sangat memudahkan masyarakat, apalagi masyarakat dengan penyandang disabilitas.
Ataupun juga lansia yang akan menggunakan.
Bus Transjakarta Lower Deck ini.
Dan kita akan mencoba melihat ke dalam seperti apa di dalamnya.
Ya, bus lower deck ini didesain dengan menggunakan kursi yang menghadap ke depan semua.
Berbeda dengan bus Transjakarta lain yang ada di samping kursinya.
Dan ini memang tadi saya katakan didesain untuk menggantikan bus seperti Kopaja dan juga Metro Mini.
Yang akan beroperasi di jalur reguler.
Dan bus ini dikeluarkan oleh Scania.
Produsen bus asal otomotif asal Swedia.
Yang memiliki teknologi tinggi dan juga tentunya ramah lingkungan.
Karena didesain dengan mesin diesel dan juga telah lulus uji emisi Euro 3.
Dan sejumlah pengamat transportasi seperti dari Masyarakat Transportasi Indonesia.
Menyatakan bahwa untuk mengurangi kemacetan di Jakarta yang sudah masuk kepada level akut ini.
Memang harus diperbanyak transportasi massal yang aman, nyaman, dan juga mudah terjangkau oleh.
Dan bus Transjakarta Lower Deck ini memang pada saat ini baru ada 3 unit.
Namun akan didatangkan secara bertahap bulan November, Desember hingga semester pertama di tahun 2017 nanti.
Dengan total jumlah 300 unit dan 150 unit diproduksi oleh Scania.
Dan 150 unit lainnya diproduksi oleh Mercedes-Benz.
Dan tahukah Anda, harga satu unit dari bus lower deck ini dipatok sebesar 2,3 miliar rupiah.
Sebuah modal yang besar.
Untuk menangani kemacetan yang ada di ibu kota.
Prabu dan Daniar.
Iya Dika, dengan hadirnya kita katakan tadi Dika juga katakan baru ada 3 unit begitu ya.
Tapi perkapan masyarakat Jakarta sudah bisa menikmati bus lower deck ini?
Ya, pada sore nanti, tepatnya pada pukul 16 waktu Indonesia Barat,
Bus lower deck dan 100 lebih armada Transjakarta yang lain.
Baik itu bentuk minibus ataupun juga maksibus akan diluncurkan dan menambah jumlah armada.
Dan terkait dengan kapan bus lower deck ini bisa langsung digunakan atau dinikmati oleh warga Jakarta.
Memang kami belum mendapatkan informasi dan rute mana yang nantinya akan digunakan atau dipakai.
Untuk bus lower deck sendiri.
Namun memang ini akan menjadi sebuah apresiasi yang positif juga terutama dari kalangan masyarakat.
Penyandang disabilitas dan lansia.
Karena mereka tidak perlu repot-repot lagi untuk naik bus dengan ketinggian pintu yang cukup menyulitkan mereka.
Daniar dan Prabu.
Oke baik, Mahardika Utama.
Terima kasih atas laporan Anda.
Ini langsung dari bus baru ya, Transjakarta yang akan digunakan nanti oleh masyarakat Jakarta.